Wartawan masuk dalam kelompok prioritas penerima vaksin COVID-19 gelombang kedua.
Karena dalam pekerjaan sehari-hari dinilai beresiko tinggi.
Ada 5.512 wartawan di DKI Jakarta yang sudah terdata.
Dan proses vaksinasi ini akan dilakukan di Hall A Basket Gelora Bung Karno, Jakarta.
Dan nantinya akan dilanjutkan di daerah-daerah lainnya.
Protokol kesehatan diterapkan di area ini.
Oke, setelah tadi kita sudah dicek untuk registrasi KTP atau kartu identitas.
Kemudian kita juga sudah mendapatkan nomor antrian.
Sekarang kita ada di holding room berikutnya.
Jadi kira-kira gambarannya seperti ini.
Ini adalah holding room-nya.
Nah, di sini kita juga akan dibagi berdasarkan
Nomor antrian yang sudah kita dapat.
Jadi nanti akan setelah ini kita masuk untuk dicek kesehatan.
Atau masuk ke proses screening kesehatan.
Berbagai kegiatan dilakukan sambil menunggu giliran divaksin.
Ada yang membaca buku, bermain game, berselancar di media sosial, hingga belanja online.
Selain itu, ada pula yang berdoa.
Proses selanjutnya yang harus dilalui adalah screening.

Gimana tensinya, normal, dok?
tensinya normal satu ratus dua puluh per delapan puluh lima
Jadi kalau batasnya, kalau orang mau divaksin nggak boleh lebih dari 180 per 100.
Tapi itu juga tergantung dari kondisi tubuhnya.
Kalau dia misalnya tensinya masih 150/80 tapi pusing atau ada mual, berdebar-debar, juga kita tunda untuk vaksin.
Vaksinator akan menanyakan setidaknya 16 pertanyaan tentang riwayat kesehatan.
Kalau lolos, tahap selanjutnya adalah vaksinasi.
Tapi harus siap divaksin karena vaksin itu aman ya.
Usai divaksin, penerima vaksin harus diobservasi terlebih dahulu.
Setelah nunggu kurang lebih hampir 2 jam.
Jadi sudah selesai kita divaksin.
Ini dia, udah selesai.
Jadi yang udah selesai divaksin tetap harus atau diharuskan untuk nunggu sekitar 30 menit.
Jadi untuk jaga-jaga in case kalau misalnya dalam waktu 30 menit atau maksimal 60 menit itu.
Ada efek samping.
Siapkah Anda untuk divaksin?
Dan setelah nunggu sekitar 2 jam, akhirnya selesai juga vaksinasi pertama.
Sekarang saatnya kembali ke kantor untuk siaran lagi.
Prasidya Puspa.
Saya Tiffany Raitama untuk CNN Indonesia.